Grup musik bentukan sejumlah menteri dalam Kabinet Indonesia Maju Presiden Joko Widodo ini.
Kembali tampil dalam gelaran mini konser Road to Java Pop Festival 2022.
Walaupun tak dalam formasi lengkap,
Grup band yang digawangi oleh Menteri PUPR Basuki Hadimuljono.
Dan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi ini menampilkan beberapa lagu.
Serta lagu Bento yang dinyanyikan oleh Iwan Fals.
Dalam mini konser bergenre pop Jawa itu,
Menteri PUPR Basuki Hadimuljono kembali menjadi sorotan.
Lantaran ia kembali menunjukkan kebolehannya dalam memainkan instrumen musik drum.
Mini konser yang dimeriahkan oleh beberapa menteri dari Kabinet Indonesia Maju ini.
Merupakan gelaran konser untuk menuju gelaran Java Pop Festival 2025.
Yang akan digelar pada tanggal 8 dan 9 Juli mendatang.
Festival ini nantinya akan mendatangkan beragam artis pop Jawa.
Sebut saja Woro Widowati, di mana ia menjadi satu-satunya artis pop Jawa.
Yang wajahnya terpampang di billboard Times Square, New York.
Selain itu juga akan dimeriahkan artis pop Jawa pendatang baru Evan Los.
Yang menggemparkan dunia permusikan Indonesia.
Dengan lagunya Full Senyum Sayang pada tahun 2022 lalu.
Inisiator dari Festival Java Pop Fest 2023 yang juga merupakan penyanyi pop Jawa,
Pulung Agustanto menyebut digelarnya festival ini.
Bertujuan untuk lebih mempromosikan musik pop Jawa yang kini tengah naik daun.
Tak hanya di dalam negeri tentunya, namun juga di kancah internasional.
Penampilan beberapa pentolan band.

Menunjukkan bahwa genre musik pop Jawa sudah mulai digemari masyarakat Indonesia.
Terlebih kini musik bergenre itu sudah mulai populer di sejumlah platform media sosial.